Sementara itu, sebuah kapal tongkang pengangkut cairan metanol yang sedang bersandar di dermaga perusahaan kayu lapis PT Korindo Arya Bima Sari.
Di aliran Sungai Arut, Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah, tiba-tiba meledak pada Senin pagi.
Empat orang menjadi korban dan satu di antaranya tewas.
Beginilah detik-detik ledakan kapal tongkang milik PT Korindo Arya Bimasari saat terekam kamera pengawas dari salah satu kapal.
Yang juga bersandar di sekitar lokasi.
Kuatnya ledakan disertai serpihan besi berterbangan ke udara, membuat warga sekitar berlarian keluar rumah.
Akibat kejadian ini, satu orang pekerja bernama Fauzi tewas, satu orang luka bakar, dan dua orang dilaporkan selamat.
Hingga Selasa siang belum diketahui penyebab pasti kapal meledak. Polisi masih menyelidiki kasus ini.